Nah, pertama kita lihat kondisi ekonomi dulu.
Akhirnya kita akan icip-icip dulu si kerupuk Padang.
Selain karena di Tongkala harus push up.
Pinang Gria Permai, Kecamatan Pinang Kota Tangerang, Banten.
Apa yang saya suka, dia tuh tipisnya tuh sangat amat pas untuk digoreng dan jadi dapat crispy-nya.